Karena kamu udah menyelamatkan Milo.
Dan kamu juga udah mengantarkan dia ke rumah sakit.
Ya, itu kebetulan aku ada di situ, Mbak.
Kalau orangnya bukan Milo juga.
Pasti aku.
Akan menolong dia.
Milo akan baik-baik aja kan, Mbak?
Kita semua juga punya harapan yang sama, Al.
Kamu bantu doa ya, Al.
Mudah-mudahan masa buruk ini bisa cepat selesai.
Dan Milo juga bisa cepat sembuh.
Kamu tahu kan, Al?
Sebentar lagi aku akan menikah sama dia.
Aku pasti akan berdoa sampai Milo sembuh.
Makasih ya, Al.
Itu sangat berarti buat aku.
mbak itu baik
Mbak.
Itu baik.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Aku.
sampai jumpa lagi
Gak?
Kamu tuh sekarang udah jadi bagian dari keluarga kita.
Kamu jangan pergi ke mana-mana lagi.
Kamu tahu gak sih ya?
Waktu kamu pergi, aku tuh panik banget, Al.
Dan aku tuh nyariin kamu ke mana-mana.
Kamu janji ya, kamu gak akan pergi lagi ke mana pun.
aduh juli juli
Sakitnya di mana?
Sorry, sorry Mil, aku nggak tahu kalau kamu.
Enggak, aku cuma pengen tahu apakah kamu khawatir sama calon pengantin kamu ini.
Kamu tuh nyebelin banget sih, Mil.
Kamu tau gak sih hari ini tuh kamu udah cukup bikin aku panik, Mil.
Takut nggak jadi menikah ya?
Sekarang aku mau nanya sama kamu.
Seandainya kecelakaan itu bikin aku kenapa-napa, apa yang akan kamu lakukan?
Udah lah Mil, kamu gak usah berandai-andai deh.
Maka kamu akan menikah dengan orang lain.
Kamu ngeraguin cinta aku?
Dan kalau misalnya aku harus berandai-andai,
Kalau kamu meninggal, aku akan berdoa sama Tuhan supaya aku bisa menyusul kamu.
Karena takdir kita.

Tapi nyatanya sekarang kamu gak apa-apa kan?
Jadi berarti Tuhan tuh masih mau kita untuk bersama-sama di dunia ini, bukan di dunia lain.
Cinta kamu udah menyelamatkan aku.
Cinta aku yang mengirimkan dia, Mil.
Dia yang menyelamatkan kamu.
Mulai sekarang, kamu mau kan menerima dia?
Tanpa kecurigaan apa pun.
Kalau kamu bisa nggak curiga sama aku, kamu juga nggak boleh curiga sama Alia, Mil.
Kita sudah menganggapnya bagian dari keluarga kita.
Mungkin pernikahan kalian itu diawali dengan.

Kamu udah menyelamatkan aku demi Julie.
Secara fisik, Anda bisa dikatakan.
Sudah hampir sembuh.
Tetapi setelah hasil scan bagian dalam tubuh Anda keluar,
Saya menemukan kelainan.
Maksud dokter kelainan.

Akibat.
Berhenti.

Dan putus.
Dan akhirnya mengakibatkan impotensi.
Dan bisa jadi ini tidak bisa sembuh.
Ini nggak mungkin, dok.
Saya nggak percaya, dok.
Ini pasti salah, dok, dan saya nggak percaya ini, dok.
Saya juga mengharap hal itu tidak benar.
Tetapi saya sudah sangat teliti.
Berarti saya benar-benar.
Ini nggak mungkin.
Kita bisa mengusahakan terapi suntikan.
Saya tidak menjamin hasilnya.
Masa depan saya bagaimana, dok?
Kalau untuk menikah.
Saya rasa Bapak masih bisa.
Tapi kalau untuk memiliki keturunan.
Dan menafkahi batin istri Anda.
Itu hampir tidak mungkin.
Selanjutnya, saya akan memberikan berbagai obat.
Untuk Anda minum.
Obat yang saya berikan.
Hanya untuk menghentikan kerusakan saraf.
Yang lebih lanjut.
Tapi tidak mengembalikan fungsinya.
Obat ini diminum 3 kali sehari ya, Pak. Saya
Jangan beritahu siapa-siapa mengenai masalah ini.